Dia korban kecelakaan motor itu dirawat di mana ya?
Oh, Eri Boci sedang diperiksa oleh dokter di ruang UGD.
UGD. Oke, makasih ya sus ya.
Yesus. Terus abah teh mau ke mana ini teh? Ngador.
Saya ngador ke mana juga urusan saya, bukan urusan kamu.
Ini kanyahoan gelagatna eh. Pasti mau bertemu dengan Teh Manis. Ah.

Saya mah sudah yakin lah ya.
Soalnya sudah beda ya. Seungitnya ngali ahli wira. Wah.
Tah, seungit bunga, hah? Bunga rafflesia.
Bah, ngaku aja tuh, beger kayak ABG.
Ya kalau sudah nyaho ya ngapain nanya, intelek-intelek teuing sih.
Bodoh jangan dipelihara.
Saya jalan dulu ya.
Apal tuh bunga rafflesia?
Kamu di situ aja. Jangan ikut campur.
Lo mau apa lagi sih?
Lu keras kepala banget ya.
Gue kan udah bilang sama lo.
Jangan deketin Devi lagi.
Sekarang lo bawa Devi.
Gue udah bilang sama lo kan.
Berantem lagi itu budak. Aduh.
Rey, Rey, udah Rey.
Re, udah deh, jangan sakitin Chandra, please.
Eh, cukup, cukup, cukup. Sudah.
Ya, tenang dulu, tidak usah berantem ya.
Om, jangan ikut campur.
Eh, saya tuh bukan ikut campur, saya tuh pengen memisahin.
Udah, gak usah berantem.
Eh.
Kacamata urang. Maaf.
Kayaknya bokap gue tuh gak mau deh cerai sama Adriana.
Ya, kalau kayak gitu gimana ya, Re?
Tapi please lo gak boleh nyerah ya, Re ya.
Lo mesti ngeyakinin bokap lo terus terusan.
Terus gue juga janji sama lo, gue bakal nyuruh Tante Farah.
Buat lebih proaktif lagi ke bokap lo.
Oke, kita nggak boleh nyerah.
Emangnya Tante Farah bisa proaktif?
Ya emang susah sih, Re.
Makanya sampai sekarang si Tante Farah itu masih jomblo.
Soalnya emang dia tuh pasif banget orangnya.
Terus gimana dong?
Aduh, gimana kalau kita kong kali kong aja, Re?
Jadi kita bikin seakan-akan mereka itu secara nggak sengaja ketemu.
Padahal jelas-jelas itu rekayasa kita.
Boleh juga sih, Sin.
Nah, cakep tuh.
Tapi berarti gue minta waktu nih, Re, buat gue mikirin skenario nya gimana nih di otak gue ya.
Oke, oke. Makasih banget ya, Sin.
Oke Reva, sama-sama. Ntar gue telepon lagi ya.
Gue mau makan dulu nih, lapar. Oke? Bye.
Semoga aja berhasil.
Udah.
Ya.
Alright, apa? Saya mah capek udah ya.
Kamu pasti lebih capek karena kamu pakai.
saya mau untuk usia ya
gak usah dilanjutkan lagi nih teng
Ya.
sampai jumpa lagi
Terima kasih banyak ya, Bay, udah bantu.
Saya jadi nggak enak soalnya Abah jadi diserang sama Rey.
Eh, sudah tidak apa-apa, saya mah sudah biasa diserang.
Pasti gara-gara kamu ini pada berantem.
Kade euy diperebutkan.
Kamu tidak ada yang luka serius ini benar?
Nggak ada, Bah. Aman kok semuanya.
Udah tuh kalau aman mah udah jangan diulangi lagi berantem berantem.
Apalagi karena cewek. Ah, assalamualaikum.
Ternyata kalau sama Chandra lebih menyenangkan daripada sama Ray.
Teman saya yang namanya Eri Bocin, dia korban kecelakaan motor.
Itu dirawat di mana ya?
Oh, Eri Bocil sedang diperiksa oleh dokter di ruang UGD.
Makasih ya, Sus.
Maaf dok, dokter yang memeriksa teman saya, Eri Bocin.
Keadaannya gimana ya dok ya?
Lukanya lumayan parah.
Sepertinya kakinya harus dioperasi.
Sebelumnya, apa boleh kita bertiga masuk ke dalam?
Makasih ya, Dok.
Makasih ya, Dok.
Sebenarnya kejadiannya kayak gimana sih?
Gue udah ngecewain lo.
Lo gak perlu ingat masa lalu.
Mau gimana pun juga, lo itu tetap bagian dari kita.
Kita ini saudara.
Gue bener-bener gak nyangka kalian semua bener-bener punya hati yang tulus.
Gue jadi malu atas perbuatan gue.
Gue gak pantas buat jadi teman kalian.
Udah lah, lo ngomong apa sih?
Gue datang sama anak-anak ke sini.
Kita nganggep lo tuh bagian dari kita.
Dan masa lalu sempat kabur ke Black Cobra.
Kita pun juga udah maafin itu.
Dan sekarang ya mungkin ini titik balik lo.
Kita prihatin sama keadaan lo.
Alex sendiri nyelakain gue, Mon.
Gue telepon polisi aja udah.
Mon, jangan, Mon, jangan, Mon. Ini udah bener. Kalau sampai lu lapor polisi, gue juga yang kena, Mon. Karena
Dan anak-anak Black Cobra tadinya mau nyelakain Boy.
Dan kalau sampai lu lapor polisi.
Gue pasti kena juga.
Kalian bisa keluar sebentar?
Mau ada pemeriksaan lanjutan?
mon terima kasih banyak
Sembuh.
Lo tenang aja ya, Cin.
kita di sini pasti bantuin lo kok
Lo tenang ya.
Kalau ada apa-apa kabarin gue.
Terima kasih, Boy.
Ini mah luar biasa.
Aduh, yang cowoknya mah aduh.
Terus yang ceweknya cantik banget.
Ini baru cocok.
Kalau gitu Macan mendingan telepon papa.
Kasih tau papa.
Pak, ada kabar gembira, Pak.
Papa mau tahu, Mama berhasil loh bikin iklannya Reboy, Pa.
Keren banget, Pa.
Mama tuh gak salah loh.
Maksa maksa Reva buat jadi bintang iklan.
Tapi ternyata hasilnya luar biasa.
Kalau papa nggak percaya nih, Pa.
Lihat dong di internet.
Cepetan deh, Pa.
Wah, beneran, mah?
Ini beneran banget.
Lihat dong bagaimana mereka serasi banget.
Pa, Macan jadi kepengen cepet-cepet mereka nikah tau, Pa.
Udah buru-buru mau nikahin.
Orang mereka pacaran aja belum.
Iya sih.
Mereka tuh belum pacaran ya, Pak ya?
Ini mah semuanya gara-gara papinya Reva sih.
Papinya Reva sih gak ngasih restu.
Padahal mereka itu, Pa.
Sekarang Papa mau lihat langsung di internet, ya.
Lagi liatin apa?
Kok serius amat?
Ini sih cocok banget.
Ini beneran anak bapak?
Lah ya anak saya, emang anak tetangga.
Iya sih. Dulu waktu saya masih muda.
Ini banyak orang bilang saya mirip dia.
Eh, kalian pada ngapain sih?
Malah pernah ngerumpi ya?
Ayo kerja yang benar.
Eh, Pak Don.